Mulai dari jam 8, terus selesainya saat buka bareng. Nah, terus tuh biaya buka puasa dari
Siapa? Dibiayain sama Bang Haji Sulam, ya sama Bang Rahmadi juga sih, Mi. Wah, makin pinter aja.
Itu si Sulam cari muka. Biar makin disanjung gitu, Bah. Nah, gimana nih, Bah? Kita nih makin keprosok aja.
Bah, udah kagak ada, udah makin diremehin aja kita nih, Bah. Iya, Mi. Makin susah kita, Mi, mengangkat.
Martabat kita sudah diinjek-injek nih. Ini semua nih gara-gara si Sulam ini. Pokoknya dia deh tuh.
Sumber masalahnya tuh. Gua rasanya kesel banget kalau deket muka.
Ya, ayah tahu ayah sering banget bikin salah sama Pak Haji. Sering mitnah. Ya pokoknya banyak deh kesalahan.
Aye. Dan aye siap Pak Haji mau kasih hukuman apa pun buat kita. Jadi panitia pesantren kilat juga mau.
Pak Haji. Tapi sekarang ayah lagi butuh, benar-benar butuh bantuan, Pak Haji. Iya, Ji. Kasihan Mali udah.
Keliling sana sini kagak dapat pinjaman lagi, Ji. Minjem sama Haji Muhyiddin malah dibentak-bentak.
Bener Ji, anaknya Mali disumpahin biar mampus kalian. Iya. Astagfirullah.
Satu-satunya harapan saya dapat bantuan nih dari Pak Haji. Pinjaman duit gitu.
Emangnya berapa sih yang dibutuhin Mali buat biaya rumah sakit anak?
Ini? 4 juta, Pak Haji. 4 juta. Ya, ayo janji deh, mulai sekarang ayo mau jadi orang yang jujur, orang yang
Benar, Pak Haji. Eh, Mal, ente gimana sih? Ente kan keperluannya di rumah sakit biaya kan cuma 3
Juta 800 ribu. Kenapa ente ngomong 4
Jadi yang benar yang mana nih?
Bagaimana sih lo? Katanya mau jujur. Belum semenit aja udah ngebohong.
Maksud saya digenepin aja, Pak Haji.
Emang sih biaya rumah sakit 3.800.000, tapi yang 200 ribunya buat.
Ongkos saya makan, uang bensin, parkir.
Lu sendirian lagi, nggak ngajak-ngajak gue lagi makannya.
Udah, gue paham, gue paham.
Ya, Bang Haji ntar bakal kasih.
Nih Lam, kalau lo emang mau minjemin duit ke Mali, lo harus garis bawahin dulu dah.
Ya ilah, emang pelajaran bahasa Indonesia apa? Pakai garis bawah.
Bukan begitulah maksud gue, kalau emang si Mali mau minjem duit dari lo.
Kudu bantuin lo nagih duit lo yang 10 juta di Kardun.
Cing gimana sih, Cing? Itu namanya kita nyewa debt collector.
Gak baik, Cing.
Ya kagak lah, Lam. Kalau caranya baik nggak pakai kasar-kasar kan nggak apa-apa.
Lagian lo jadi untung, lo gak harus berurusan langsung sama si Kardun.
Biar si Mali sama Tarmiji aja yang ngomong sama Kardun.
Jadi ayah Tarmiji kudu nagih duit Pak Haji di si Kardun yang 10 jutaan tuh.
Iya begitu deh. Jadi saya nih minta tolong supaya duit keluarga saya ini bisa balik lagi dari tangannya Bang Kardun.
Waduh, Ji, Kardun itu kan jawaranya preman. Kalau kita berdua yang nagih, aduh, bisa jadi lemper kita.
Makanya pikir pakai otak, Tarmizi. Lo harus cari taktik gimana caranya supaya lo nggak jadi lemper.
Malah si Kardun yang jadi lontong, lo cacak-cacak, olesin sambel.
Makan enak.
Diam dulu.
Ji, siap Ji. Ini semua demi anak aye. Buat pengobatan anak aye, apa aja yang lakuin. Aye siap Ji.
Ya udah, kalau Mali siap, Ane juga siap. Demi menebus kesalahan kita, kita berdua siap membantu Pak Haji.
Alhamdulillah, terima kasih.
Minta doa restu ya, Ji.
Iya.
Lo tuh pan anak Umi, ya. Terus lu kan tahu kalau Umi lo usahanya ini kan jual kue.
Lagi kenapa lu ikut-ikutan beli kuenya si Umi Mariam segala?
Itu kan sama juga lu mengkhianati orang tua lu sendiri.
Lagian kenapa sih Mi, Bah? Niat Rum itu kan cuma ngebantu aja beli kuenya Umi Mariam, gak ada maksud lain kok.
Tapi gara-gara Umi Maryam jualan kue, itu kan berarti dia saingan sama gue.
Umi, ini namanya rezeki itu udah diatur sama Allah. Gak akan ke mana, gak akan hilang juga kok. Udah deh, Umi tuh gak usah panik juga.
Oh iya Mi, Bah, Umi sama Abah jangan lupa loh. Kan Abah itu udah dikasih tugas untuk menjaga keamanan pada saat pesantren kilat.
Nah, Umi juga kan udah dapet tugas kan sama emak. Umi harus ngebantuin emak nyiapin segala sesuatunya.
Oh, jadi lo seneng ya Umi lo jadi budak si emak.
Ya Allah, bukan, Mi. Ya ngebantu juga kan bukan berarti jadi budak.
Sekarang gue mau tanya sama lo, kapan tuh pesantren dimulai dan kapan kelarnya? Gue udah kagak tahan nih lama-lama di sini. Gue kagak tahan.
Pokoknya mulainya itu selama satu minggu, dimulai dari jam 8.
Terus selesainya saat buka bareng.
Nah, terus tuh biaya buka puasa dari siapa?
Dibiayain sama Bang Haji Sulam, ya sama Bang Rahmadi juga sih, Mi.
Wah, makin pinter aja tuh si Sulam cari muka.
Biar makin disanjung gitu, Bah.
Gimana nih, Bah? Kita nih makin keprosok aja, Bah.
Udah kagak ada, udah makin diremehin aja kita nih, Bah.
Iya Mi, makin susah kita Mi mengangkat martabat kita. Sudah diinjek-injek nih.
Ini semua nih gara-gara si Sulam ini. Pokoknya dia deh tuh sumber masalahnya tuh.
Ilah, gua rasanya kesel banget kalau deket muka gue unyang-unyang gitu. Gua remes.
Iya, Mi. Terus kita kudu bagaimana lagi nih, Mi?
Abah udah mati langkah, Mi.
Kayak main catur aja nih sekak.
Gitu.
Ya paling tidak kita harus cerdas daripada si Sulam.
Tapi bagaimana ya, Bah ya? Umi juga belum tahu nih harus bagaimana gitu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita mau ambil pesanan kue-kue kering. Udah siap kan, Mi?
Oh udah, untung udah ayah siapin.
Mana Mas Roya? Itu.
Yang di plastik putih ya, Nak.
Nah, ini buat Po Eti.
Ini tiga buat Po Eka.
Makasih.
Ini uangnya, Umi.
Umi, nanti kalau ada saudara-saudara saya butuh kue lebaran, langsung saya suruh ke sini aja ya, Umi.
Iya, ke sini aja pesen langsung ya.
Terima kasih ya udah dipromosiin.
Ya Allah, alhamdulillah ya nak.
Mpok-mpok nggak ke rumahnya Haji Sulam?
Ini maksudnya apa sih?
Gak usah ngejek-ngejek deh, Mi.
Mentang mentang kita lagi dihukum sama Haji Sulam, nyindir nyindir kayak gitu.
Gak usah deh, Mi.
Maaf, Pok Neneng.
Ayah bukan maksud untuk menyindir.
Ayah cuma ngajak aja ke rumah Haji Sulam.
Emangnya ayah salah?
Udah deh Umi deh.
Gak usah banyak basa-basi.
Umi mah ke sono enak.
Nah, kita apa coba?
Babu Mi, babu.
Cuma jadi pembantu.
Jelek jelek gini juga kita punya harga diri, Umi.
Masa kita dianggap kayak pembantu?
Eh, Umi sekarang lagi.
Ledekin kita lagi.
Ya udah kalau gitu Mpok.
Udah gue tukerin ayam.
Mana tahu.
Seriusan dong, Cing.
umi cing jangan bercanda
Lah, lu mau ke mana?
Ya gimana sih?
Orang hari ini kan hari pertama pesantren kilat.
Yaudah berangkat buruan sono.
Ajak tuh abah umi lo.
Biar jalanin hukuman sekalian.